Teh. Kirain Akang selama ini Neng teh udah ngelupain mau berangkat ke luar negeri. Ternyata masih mikirin. Ingat ya, Neng. Sampai kapan pun selama Akang masih punya tenaga buat mencari nafkah, Akang teh nggak bakal ngizinin Neng berangkat keluar. Titik. Neng teh benci sama Akang. Sopi, omongan seperti itu jangan diomongkan.
Di depan orang banyak atuh. Terlalu tinggi buat mereka. Ada orang yang jadi gila lantaran mendapat ilmu yang terlalu tinggi.
Sudah kamu cari?
Udah Sobri cari di semua aplikasi.
Itu juga bahasa Inggris.
Sobri juga nggak tahu, Pak.
Pak Kemet mudanya gimana, Mak?
Ngapain kamu nanyain si Kemet?
Kan emak bilang katanya jago memikat cewek.
Naksir kamu sama dia?
Buat emak aja.
Apalagi buat kamu.
Bapak cerita lagi.
Denny masuk dulu ya.
Bapak mau cuci muka dulu.
Mama tuh jadi khawatir ya.
Sama kamu, Cu. Mah, Mama teh.
Khawatir atuh. Kan cucu bisa.
Harga diri.
Mah ya, kalau misalnya Kang Aceh.
Nganterin cucu teh berarti.
Nemenin.
Ya kan mereka teh punya pelanggan masing-masing atuh mah.
Terus biasanya mereka juga suka jemput anak anak sekolah.
Kalau cucu audisinya sampai sore gimana?
Ya, pokoknya mama jangan khawatir ya.
Cucu bisa jaga diri kok.
Kesatria Denny membawa pedangnya mengejar raksasanya.
Terus, Pak, terus.
Terus raksasanya terbocok.
Dikejar terus, dikejar terus.
Nah, ceritanya teh ini jurangnya.
Dikejar, dikejar, dikejar.
Nggak sengaja raksasanya terjatuh.
Tapi ini semua teh ada maksudnya, ada artinya.
Sini, Bapak jelasin, sini.
Jadi kita teh nggak boleh jahat sama orang lain.
Karena kalau kita jahat sama orang lain pasti akan celaka.
Kalau terong mah atuh mahal, musim hujan.
Beda sama kangkung.
Kalau musim hujan mah murah.
Bumbu sama mamang aja.
Anaknya mau ulang tahun, Mang?
Ya Kang, pesan sama saya saja.
Ah, ini murahin.
Kang Dadang rapi terus.
Kamu juga matching.
Kamu piara kelinci?
Eh, Kang Dadang.
Itu buat dimasak atuh Kang Dadang.
Buruan yuk, belum nyuci.
Sabaraha nya?
Gak bagus atuh kalau Denny lihat kita ribut terus kayak gini.
Pokoknya.
Kalau Akang teh masih nggak ngizinin.
pokoknya keburgeran sama kayak anak yang tanto lho
Udah ngelupain.
Ingat ya, Neng.
Selama Akang masih punya tenaga.
Buat mencari nafkah.
Akang teh gak bakal ngizinin Neng.
Neng teh benci sama Akang.
Sama cewek sekampungnya.
Mereka itu kan masih tetanggaan, Wak.
Bukan cuma satu.
Tapi banyak gonta-ganti, Wak.
Udah dulu ya, saya teh mau ke
Biar tau rasa.
Angkat badannya, Mak.
Ini udah diangkat.
Mau gampang mah naik pesawat.
Kaki emak taruh di mana?
Mak, badannya ke atas.
Kakinya angkat di sini aja nih.
Taruh di sini, Mak.
Injek yang kuat, Mak.
Mak pegangan ke mana?
Ke pinggangnya Kang Hasan aja, Mak.
Apaan?
Ya udah tuh.
Pegangannya ke jok aja.
Ma, jangan gerak-gerak.
Enggak.
Mak turun aja.
Kamu aja yang ke pasar.
Emak nggak ridho.
Kalau kamu dibonceng sama anaknya si Kemet.
Ya udah tuh Dede pergi dulu ke pasar ya, Mak.
Pergi dulu ya, Mak.